Selamat malam hadirin dan pemirsa, di mana pun Anda berada di seluruh tanah air malam ini.
Komisi Pemilihan Umum KPU Provinsi Jawa Tengah.
Bekerja sama dengan Kompas TV menggelar debat terbuka Pilgub Jawa Tengah 2000.
Langsung dari Semarang, Jawa Tengah.
Debat terbuka kali ini mengusung tema demokrasi, hukum, dan kawasan.
Saya Aiman Wicaksono akan memoderatori debat.
Dalam debat terbuka malam ini.
Hadirin dan pemirsa di seluruh tanah air, dalam debat terbuka ini.
Dua pasang calon akan beradu ide dan gagasan untuk pembangunan ekonomi Jawa Tengah.
Rumusan persoalan dan studi kasus telah disiapkan secara khusus.
Oleh para akademisi yang tergabung dalam tim panelis.
Saya akan bacakan satu persatu tim panelis kita yang nanti akan ada di sini.
Dan kemudian sudah memberikan sejumlah pertanyaan untuk dua pasang calon.
Pertama adalah dosen di Fakultas Ilmu Sosial dan Ilmu Politik Universitas Diponegoro.
Dr. Nur Hidayat Sardini, SSOS MSI.
Kita berikan aplaus.
Kemudian yang kedua, Guru Besar Universitas Negeri Semarang.
Profesor Dr. Tri Marhaeni Puji Astuti M. Hum.
Tiga, Guru Besar Universitas Islam Negeri.
Wali Songo Semarang, Profesor Dr. Haji Imam Taufik MAG.
Empat, dosen Universitas Sultan Agung Semarang.
Dan kelima, budayawan Pri GS.
Hadirin dan pemirsa, inilah debat publik.
pilgub jawa tengah dua ribu delapan belas
Dua.
Pemirsa dan hadirin yang ada di seluruh tanah air.
Dan hadirin juga ada di ruangan ini.
Kita akan persilahkan untuk naik ke atas panggung.
Dua pasang calon sudah siap-siap di sana.
Pilgub Jawa Tengah.
Pasangan calon nomor urut 1 dan.
Kita berikan aplaus.
Selamat datang, selamat datang.
Para sosok yang ada di atas panggung ini.
Tentu tidak asing bagi kita, tapi izinkan saya.
Untuk kembali memperkenalkan mereka.
Satu persatu secara singkat saja.
Pasangan calon pertama.
Calon Gubernur Ganjar Pranowo.
Anggota DPR RI.
dan gubernur jawa tengah periode dua ribu tiga belas dua ribu delapan belas
Pasangannya calon wakil gubernur.
Anggota DPRD Jawa Tengah.
Diusung oleh partai.
Nasdem, dan Demokrat.
Kita berikan aplaus.
Dan Sumber Daya Mineral.
Dan calon wakil gubernur.
Anggota DPR RI.
Pasangan calon ini diusung oleh
Partai Gerindra, PKB,
PAN, dan PKS.
Kita berikan aplaus.
Dan sebelum kita mulai,
Marilah kita sama-sama menyanyikan lagu.
Kebangsaan kita dengan bangga.
Indonesia Raya. Saya mohon para hadirin.

Terima kasih, kami persilakan hadirin untuk duduk kembali dan.
Untuk menempati tempat duduk yang telah kami sediakan. Silakan. Selanjutnya saya akan
Untuk memberikan sambutan. Silakan Bapak. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat malam, salam sejahtera untuk kita sekalian.
Yang kami hormati Ketua dan anggota Bawaslu Provinsi Jawa Tengah.
Yang kami hormati para tim perumus atau panelis yang dikomendani oleh Dr. Nur Hidayat Sardini.
Yang tiga kali bersedia dan menemani kami untuk menyiapkan seluruh proses debat pasangan calon.
Yang kami hormati keluarga dari masing-masing calon gubernur.
Dan calon wakil gubernur.
Ini orang-orang luar biasa yang selalu menemani para pasangan calon yang kita hormati bersama.
Tepuk tangan untuk beliau.
Yang kami hormati para pimpinan partai politik tingkat Provinsi Jawa Tengah.
Kemudian kepala dinas, kantor, dan seluruh yang hadir di sini.
Teman-teman KPU Kabupaten Kota.
Dan tidak lupa ada beberapa anggota DPR RI yang hadir di tengah-tengah kita.
Baik dari pasangan nomor 1.
Maupun pasangan nomor 2.
Tidak lupa yang kami banggakan para pendukung pasangan calon nomor 1.
Dan pasangan calon nomor 2 yang selalu setia mendampingi.
Mendukung dan memberikan semangat kepada kami semua.
Pertama-tama kita panjatkan puji syukur kehadirat Allah Subhanahu wa taala.
Malam ini kita sampai pada debat publik yang ketiga.
Debat publik terakhir 2 hari sebelum hari tenang.

Berharap bersama pada debat ketiga ini.
Kalau orang Jawa bilang ini debat pamungkas gitu.
Karena sesuai dengan ketentuan undang-undang.
Kita diberikan 3 kali kesempatan.
Atas nama KPU Provinsi Jawa Tengah, kami mohon maaf.
Jika selama 3 kali debat publik kami memfasilitasi kampanye dengan metode debat publik.
Ini kurang berkenan di seluruh pasangan calon maupun para pendukung.
Yang pertama kepada seluruh pasangan calon.
Mumpung ada kesempatan kami bisa pesan ini.
Atau weling pada pasangan calon.
Yang pertama, kami mohon dengan hormat.
Di akhir masa kampanye ini.
Bisa mengajak seluruh pendukungnya masing-masing.
Untuk menciptakan Jawa Tengah yang jauh lebih baik dan lebih aman.
Kemudian kepada seluruh partai politik pendukung.
Dan kepada teman-teman pendukung.
Pertama kami sampaikan terima kasih.
Kedua, marilah kita jaga semangat kebersamaan ini.
Sampai pada selesainya penyelenggaraan Pilgub Jateng 2000.
Kemudian yang ketiga kepada seluruh masyarakat Jawa Tengah.
Ada hal yang sudah kita bangun bersama.
Kedua, semangat kesadaran bersama.
Untuk kepentingan Jawa Tengah.
Yakni kami mengajak untuk menggunakan hak pilihnya secara cerdas.
Dengan memilih pasangan calon gubernur dan wakil gubernur.
Yang selama ini telah menjadi pilihan Bapak Ibu sekalian.
Terakhir Bapak sekalian, pada kesempatan ini.
Kita berharap sisa waktu 2 hari.
Kampanye sampai tanggal 20.
Bisa dimanfaatkan sebaik-baiknya untuk pasangan calon.
Agar seluruh masyarakat bisa mengetahui ide gagasan.
Yang disampaikan oleh pasangan calon.
Terakhir, kami atas nama KPU Jawa Tengah.
Di awal bulan Syawal ini.
Menyampaikan selamat Idul Fitri.
Semoga ke depan Allah menjadikan Jawa Tengah lebih baik dari sekarang.
Terima kasih, kurang lebihnya mohon maaf.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Waalaikumsalam. Terima
Kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Terima kasih Pak Ketua KPU Provinsi Jawa Tengah, Pak Joko Purnomo.
Hadirin dan pemirsa.
Dalam debat Pilgub.
Selalu terdapat tata tertib yang harus dipatuhi.
Baik oleh pasangan calon maupun oleh pendukung pasangan calon.
Anda semua yang hadir di ruangan ini.
Berikut kita akan simak bersama-sama.
Tata tertib debat terbuka Pilgub Jawa Tengah 2018.
Tata Tertib Debat Terbuka Pilgub Jawa Tengah 2000.
Untuk pasangan calon.
Debat terbuka akan dipandu oleh moderator.
Yang ditunjuk secara resmi oleh KPU Provinsi Jawa Tengah.
Pasangan calon akan diberikan waktu untuk berbicara.
Tidak dibenarkan memotong pemaparan pasangan calon lain.
Saat pasangan calon tersebut sedang berbicara.
Waktu segera dimulai ketika pasangan calon mulai berbicara.
Pasangan calon tidak diperkenankan memberi pertanyaan.
Yang menyerang personal pasangan calon lain.
Pertanyaan antar pasangan calon harus seputar tema, visi misi, dan program.
enam moderator menjawab pertanyaan
Moderator memiliki hak untuk menghentikan pemaparan pasangan calon.
Jika pemaparan keluar dari tema, visi misi, dan program.
Moderator akan menghentikan pemaparan pasangan calon.
Ketika waktu yang tersedia telah habis.
Untuk pendukung pasangan calon.
Pendukung harus selalu tertib.
Tidak diperkenankan melontarkan yel atau teriakan saat pasangan calon sedang berbicara.
Pendukung tidak boleh memprovokasi pihak lain.
Baik pasangan calon maupun pendukung pasangan calon lain.
Panitia berhak memperingatkan dan mengambil tindakan kepada para pendukung.
Yang dianggap tidak mematuhi tata tertib selama acara berlangsung.
Dan inilah saatnya kita memasuki penyampaian program kerja pasangan calon.
Dan penajaman program kerja antar pasangan calon.
Masing-masing pasangan calon akan diberikan waktu 2 menit.
Untuk memaparkan program kerja terkait tema debat malam ini.
Demokrasi, hukum, dan kawasan.
Selanjutnya masing-masing pasangan calon diberikan waktu 1 menit.
Untuk penajaman program kerja antar pasangan calon.
Saya akan memulai dari pasangan calon nomor urut
Kami persilakan untuk berdiri, waktu 2 menit.
Mulai dihitung saat pasangan calon berbicara.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.
Sugeng dalu karaharjan dumateng panjenengan sami.
Saya menyampaikan selamat Hari Raya Idul Fitri bersama Gus Yasin.
Untuk Bapak Ibu semua dan wabil khusus pada sahabat saya Pak Dirman, Mbak Ida.
Dan tentu saja saya akan memulai dari tiga tema yang diberikan kepada kita.
Setelah kurang lebih 5 tahun.
Kita menancapkan nilai-nilai dalam birokrasi.
Pemerintahan yang transparan, pemerintahan yang bersih.
Pemerintahan yang mudah murah dalam melayani sekaligus cepat.
Maka modal inilah yang akan kita pakai untuk menggerakkan dalam 5 tahun ke depan.
Apa yang kita gerakkan? Tiga hal.
Yang pertama, bagaimana pembangunan makin diratakan.
Yang kedua inklusif karena harus melibatkan semakin banyak orang.
Dan yang ketiga adalah mereka harus lebih merata.
Merata ini bisa kita pakai dengan baik kalau kemudian kita melibatkan partisipasi masyarakat.
Gotong royong, taat aturan, punya budi pekerti yang baik.
Dan mereka harus melakukan support kerjasama agar ini bisa dilaksanakan.
Tentu di ujungnya adalah bagaimana kemaslahatan ini bisa dinikmati oleh semuanya.
Dalam layanan-layanan dari pemerintahan sesuai dengan.
Dengan fungsinya. Saya kira napa Gus niku?
Dalil, Gus. Mengkei.
bagaimana anda mengatakan pak
Komplit nih spiritualitasnya biar makin mantap.
Tentunya ke depan karena ini demokrasi Pancasila, kami akan patuh kepada Pancasila.
Dan sudah dilaksanakan tentang permusyawaratan, mengayomi masyarakat, mendengarkan.
Dan itulah yang didawuhkan oleh Allah Subhanahu wa taala.
Berikutnya Paslon 2, saya persilakan untuk mempertajam program kerja Paslon 1.
Waktunya 1 menit dari mulai paslon berbicara.
Yang saya hormati Pak Ganjar dan Gus Yasin.
Saya terbiasa melakukan satu
saya terbiasa melakukan satu lesson
Memperbaiki, mereview apa-apa yang menjadi kekurangan.
Dan saya ingin bertanya, selama 5 tahun, hampir 5 tahun Pak Ganjar memerintah,
Kira-kira apa-apa yang kurang dan apa-apa yang gagal untuk kami pelajari.
Nanti pada waktu kami menggantikan Bapak di Jawa Tengah.
Baik, saya persilakan paslon 1 untuk menanggapi.
Dengan waktu 1 menit.
Pemerintah Provinsi Jawa Tengah sangat transparan.
Sangat terbuka sekali.
Bahkan siapa pun yang menyiapkan diri untuk berkontestasi, kami sediakan data secara terbuka.
Data inilah yang bisa dibaca tanpa ngapusi.
Mereka semuanya bisa membuka data itu.
Penilaian yang diberikan mana yang berhasil, mana yang tidak.
Ada indikator yang diberikan yang diwujudkan dalam perda.
Sehingga perda itu bisa dibaca secara detail.
Saya yakin pasti pasangan Pak Dirman, Mbak Ida sudah di feeding.
Mana kriteria yang itu menunjukkan berhasil, mana yang tidak.
Setidaknya dalam pengelolaan keuangan negara.
Alhamdulillah sejak senior kami 6 kali berturut-turut WTP.
Kalau kemudian kita melihat semua indikator,
Indikator yang ada yang kemarin diparipurnakan.
Detail satu persatu mana yang tercapai dan tidak tercapai.
Silahkan dibaca dengan baik.
Kita berikan aplaus untuk paslon nomor urut 1.
Selanjutnya saya akan berbalik pergantian.
Kita simak bersama program kerja paslon nomor urut 2.
Kami persilakan untuk bersiap, waktu 2 menit.
Dihitung saat paslon mulai berbicara. Silakan.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Bagi kami demokrasi itu bukan tujuan.
Tapi alat sarana untuk menciptakan keadilan sosial dan menumbuhkan kesejahteraan.
Karena itu tidak ada gunanya demokrasi di Jawa Tengah.
Apabila 4,3 juta petani masih dibiarkan bertarung sendirian dengan hidupnya.
Tidak ada gunanya apabila 230 nelayan berjuang sendiri memperoleh hak melautnya dengan tenang.
Tidak ada gunanya apabila 200 ribu lebih guru honorer yang dibiarkan hidup menderita dengan penghasilan sangat minim.
Karena itu bagi kami demokrasi harus diterjemahkan dalam program-program konkret untuk mensejahterakan masyarakat Jawa Tengah.
Dua-dua janji kerja sudah kita susun dengan tiga pesan utama.
Nomor dua, menciptakan 5 juta lapangan kerja termasuk 1 juta wirausaha perempuan.
Dan menciptakan pemerintahan yang bersih, bebas korupsi.
Hukum adalah ujung dari demokrasi, tapi yang lebih mendasar adalah etika.
Karena itu kami berdua bersepakat untuk memberikan keteladanan.
Menciptakan pemerintahan bersih dengan memulai dari diri sendiri, dari yang paling atas.
Karena semuanya akan ikut apabila lokomotifnya itu bersih dari urusan-urusan korupsi.
Bersih dari urusan-urusan yang
Menimbulkan spekulasi dan kecemasan.
Di banyak daerah, kepala daerah dipilih kemudian tiba-tiba tertangkap KPK.
Itu memalukan daerah yang bersangkutan.
Karena itu kepemimpinan yang bersih menjadi dasar, menjadi hal yang utama.
Yang harus kita tumbuhkan dengan wujud keteladanan tadi.
Masih ada waktu? Mau digunakan? Cukup? Baik.
Berikut saya berikan kesempatan pada paslon nomor urut 1.
Untuk mempertajam program kerja paslon nomor urut 2 dengan waktu 1 menit.
Bahasa menelantarkan nampak-nampaknya menjadi diksi yang dipilih untuk membuat Jawa Tengah seram.
Apakah seseram itu? Tentu kami ingin menyampaikan.
Sungguh sadis rasanya kalau sebuah pemerintahan menelantarkan rakyatnya.
Sadis betul. Sadis betul.
Tapi ketika kemudian data itu bisa ditampilkan, apa iya seperti itu?
Dalam setiap pilkada selalu diksi-diksi seram itu dipilih.
Namun seandainya saya boleh bertanya, ketika kita menelantarkan petani,
Boleh nggak kiranya di dalam forum perdebatan yang terbuka ini.
Saya takut menampilkan data sendiri karena saya takut diklaim bahwa itu persepsi Anda.
Mungkin dari pasangan Pak Dirman, Mbak Ida.
mbak ida boleh nggak dalam tiga tahun terakhir
Dalam 3 tahun terakhir ditampilkan berapa sih kenaikan NTP di Jawa Tengah.
Sehingga publik bisa melihat apa yang terjadi.
Baik, kami berikan paslon 2 untuk menanggapi dengan waktu 1 menit.
Ya, NTP itu satu ukuran saja dari melihat kesejahteraan petani.
Tapi sebetulnya yang paling nyata adalah dilihat di lapangan.
betapa jutaan petani hari ini kesulitan mendapatkan pupuk
Jutaan petani hari ini kesulitan mendapatkan pupuk.
Karena kebijakan kartu tani yang salah kaprah gitu.
Orang membeli pupuk harus dengan kartu, kartunya kosong, kemudian mesti menabung dulu ke bank.
Itu sesuatu yang sangat merepotkan petani.
Jadi kita bisa bicara statistik, tapi yang paling penting adalah kita tengok kehidupan petani.
Kita lihat mereka, kita kunjungi mereka, kita dengar mereka.
Kami mendengar dari seluruh daerah, dari Brebes sampai Rembang.
Dari Jepara sampai ke Cilacap.
Ke tengah di Temanggung.
Semua mengatakan bahwa pertanian adalah sektor yang sangat memerlukan perhatian kita.
Dan kami akan cabut kartu tani.
Sesudah itu kita akan berikan kebebasan untuk memperoleh pupuk.
Kemudian kita lakukan supaya pupuk tersedia di mana-mana.
Dengan begitu petani akan dimudahkan dan insya Allah kesejahteraan mereka akan bisa ditingkatkan.
Baik, suasana mulai menghangat di ruangan ini.
Dan semua pasangan calon tadi sudah memaparkan.
Program kerja sesuai tema debat terbuka malam ini.
Debat terbuka Pilgub Jawa Tengah masih akan segera kembali.
Dengan menjawab pertanyaan dari para panelis.
Jangan ke mana-mana, tetaplah di debat Pilgub Jawa Tengah.